Puluhan aparatur sipil negara di lingkungan pemerintah Kota Bekasi.
Membolos pada hari pertama masuk kerja pada bulan suci Ramadan.
Sementara itu, sejumlah aparatur sipil negara yang terlambat mengikuti apel pagi.
Nekat menerobos pagar pintu gerbang kantor Pemkot.
Sejumlah PNS yang terlambat mengikuti upacara apel pagi di kantor pemerintah Kota Bekasi.
Menerobos pagar gerbang pintu masuk kantor pemerintah Kota Bekasi Senin pagi.
Mereka mengabaikan keselamatan dengan memasuki sela-sela pintu gerbang.
Sementara seorang petugas Satuan Polisi Pamong Praja membiarkan aksi nekat mereka.
Berdasarkan data pemerintah Kota Bekasi, dari 2.152 pegawai pemerintah Kota Bekasi,
Tercatat sedikitnya 131 pegawai tidak masuk kerja.
Dua pegawai di antaranya tidak masuk tanpa keterangan alias membolos.
Perilaku. Kalau memang rasa tanggung jawabnya tinggi, rasanya nggak mungkin dilakukan itu.
Makanya orang itu kembali lagi kepada proses tugas dan tanggung jawab.
Puasa kan udah dikurangi jam kerja kalau nggak salah, jam 7 sampai dengan jam 3 kalau nggak salah. Kan sama aja sebenarnya.
Rahmat Effendi meminta Satuan Kerja Perangkat Daerah agar memberikan sanksi tegas.
Terhadap aparatur sipil negara yang membolos.
Hal ini dilakukan lantaran pemerintah Kota Bekasi telah memberikan keringanan kepada
ASN dengan mengurangi jam kerja selama bulan Ramadan.
Pegawai Pemkot bekerja mulai pukul 7 pagi hingga pukul 3 sore.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi mengimbau agar ASN tidak mengurangi kualitas kerja.
Meski dalam kondisi berpuasa.
Dedy Beben, Bekasi.